Seekor buaya sepanjang sekitar 3 meter diamankan petugas BKSDA.
Buaya itu berada di kolam ikan di belakang rumah warga.
Dengan menggunakan alat setrum, warga dibantu petugas BKSDA berhasil menangkap buaya itu.
Agar tidak mengamuk, bagian ujung moncong buaya itu diikat lakban.
Mata buaya juga ditutup dan kedua kaki diikat.
Buaya itu kemudian dibawa ke penangkaran milik BKSDA Jambi.
Diduga buaya itu adalah milik penangkaran yang kabur.
Pemilik penangkaran mengaku kemungkinan buaya itu memang berasal dari penangkarannya.
Rencananya buaya itu memang akan diserahkan ke tempat penangkaran lain.
Namun terkendala pandemi COVID-19.

Penangkaran yang tempat kita mau pindahkan itu sementara ini.
sudah besar itu kan ini kan sudah tempatnya itu sudah harus minimal juga
Sebelumnya warga desa Talang Kerinci RT 01.
Kecamatan Sungai Gelam, Kabupaten Muaro Jambi.
Sempat dibuat cemas karena ada dua ekor buaya muara yang berkeliaran di sungai.
Petugas BKSDA sudah menangkap satu ekor dan menyatakan masih belum lagi berhasil.
Menangkap satu ekor buaya yang masih berkeliaran di sungai.
3 hari yang lewat ada satu kita tangkap, Buaya Muara.
Sekarang ini pagi tadi ada juga laporan satu di belakang masjid ini pas.
Langsung kita bergerak ke sini, sekarang kita amankan.
Dan ini akan kita bawa, kita rehabilitasi di tempat penyelamatan satwa Balai KSDA Jambi.
Lepas dari kandang penangkaran buaya yang ada di dekat tangkapnya buaya ini, Bang.
Untuk sementara kita belum bisa pastikan.
Beberapa hari ke depan kita tetap analisa apakah ada keterkaitan dengan penangkaran buaya yang ada di sini.
Penangkaran buaya kebun 9 milik Aida memang tak memadai lagi untuk menampung buaya dewasa.
BKSDA, polisi, maupun pemerintah daerah akan mempercepat evakuasi semua buaya yang ada di penangkaran.
Guna menghindari terjadi lagi buaya lepas.
Arven Kennedy, Kota Jambi, Jambi.